Suasana gelap gulita terlihat di beberapa titik ruas Jalan Jenderal Sudirman hingga Jalan Kaharudin Nasution, Pekanbaru pada Selasa malam.
Lampu jalan yang biasanya menerangi ruas jalan kini mati karena arus listrik terputus oleh PLN.
Kondisi gelap juga terjadi di ruas Jalan Tuanku Tambusai dan Arifin Ahmad sudah 3 malam berturut-turut sejak 30 Januari 2000.
Manajer PLN Unit Pelayanan Pekanbaru Himawan Sukanto mengatakan pemutusan aliran listrik ini merupakan imbas dari tunggakan pembayaran rekening listrik Pemkot Pekanbaru sebesar 9 miliar rupiah dan persoalan tersebut sudah diselesaikan oleh Pemkot Pekanbaru.
Hari ini alhamdulillah sudah dilakukan pembayaran untuk rekening listrik penerangan jalan umum di Kota Pekanbaru.
Jadi tentu alhamdulillah permasalahan.
Selesai, selesai.
Nah, memang seterusnya kami himbau, ini umum memang untuk masyarakat, untuk pelanggan bahwa agar dapat rutin melakukan pembayaran rekening listrik.
Sekretaris Dinas Perhubungan Kota Pekanbaru, Sunarko, mengakui adanya keterlambatan pembayaran listrik dan diakuinya bukan karena faktor kesengajaan.
Kenaikan karena keterlambatan pembayaran di sistem administrasi.
Dinas Perhubungan meminta maaf kepada masyarakat atas ketidaknyamanan tersebut.
Pembayaran. Mungkin ada sedikit di administrasi ya, mungkin karena bukan di kita aja, hampir semuanya. Kira mungkin hari ini juga udah selesai, udah selesai semua administrasi bisa diselesaikan. Mudah-mudahan nggak ada gangguan lagi ke depan. Karena ini proses administrasi saja. Pak, ini kan sudah terulang beberapa kali. Kenapa bisa terjadi lagi seperti ini? Nah, ini karena sistem aja yang ada keterlambatan di sistem, di administrasi.
Setelah persoalan administrasi selesai, Dinas Perhubungan memastikan lampu jalan akan kembali menyala seperti biasa di semua ruas jalan Kota Pekanbaru.
Rian Novitra, Pekanbaru, Riau.